Sejak pagi, Pasar Tanah Abang Blok A, Jakarta Pusat ramai dipadati pengunjung.
Momen libur nasional menjadi salah satu alasan pengunjung dari berbagai wilayah.
Datang ke Pasar Tanah Abang untuk berburu baju Lebaran.
Tak ayal, kepadatan pengunjung pun terlihat.
Mulai dari area masuk hingga pertokoan yang menjual berbagai busana muslim.
Untuk pria dan wanita.
Endang salah satunya, pengunjung asal Sukabumi, Jawa Barat ini.
Sengaja datang jauh-jauh ke Pasar Tanah Abang.
Hanya untuk membeli pakaian yang akan digunakan pada Lebaran nanti.
Harga yang murah dengan kualitas yang tak murahan.
Membuat ia memilih Pasar Tanah Abang menjadi lokasi untuk berburu baju Lebaran.
Harganya mantap, murah. Murah.
Kualitas lumayan, sesuai sama harga lah. Sesuai sama harga.
Banyaknya pengunjung yang datang 2 pekan menjelang hari raya ini.
Membawa berkah tersendiri bagi para pedagang busana muslim.
Agak lumayan dari hari biasanya.
Mengalami peningkatan apa gimana, Bang?
Berapa persen, Bang?
Ada peningkatan sekitar 20%.
Sudah mulai naik dari minggu depannya.
Berapa naiknya, Bang?
Naik ada lebih separuh.
Pedagang memprediksi pasar Tanah Abang masih akan dipadati pengunjung.
Pengunjung dari berbagai daerah hingga sepekan menjelang Lebaran.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.